Cewek lebih baik dari aku. Udah, aku masuk kelas dulu ya. Jangan-jangan.
Ratu suka sama dokter itu ya? Aku harus kasih tahu Baja kalau aku adalah cewek itu. Baja, aku dapat tugas menulis.
Sabtu. Sekalian aku juga mau ketemu.
kalau nggak capek mah bukan kerja
2. Awas ya, kali ini kamu harus datang. Kali ini? Emang sebelumnya kita udah pernah janjian? Eh, awas tuh lampu merah. Sabtu ini aku akan kasih tahu dia kalau aku adalah
tapi lu tumben banget sore sore udah di sini

Udah, to the point aja ya. Lu datang sini bukan buat latihan tinju kan? Ya.
Tebakan lo tepat. Bisa ngomong sebentar? Gue bingung, Jah. Gue udah coba nelfon Ratu.
Tapi kayaknya dia menghindar terus dari gue. Kira-kira lo tahu
Nggak kenapa dia begitu? Enggak. Mana gue tahu, gue nggak tahu. Kenapa ya? Kayaknya dia trauma sama cowok. Jangan-jangan dia pernah disakitin sama cowok. Loh, kok nggak diangkat?
Angkat? Dari Edgar kan? Males. Ya, jangan gitu dong.

Lebih baik dari aku. Aku dapat tugas menulis dari kampus tentang
Ya hari Sabtu. Sekalian aku juga mau ketemu sama orang di sana.
Apa jangan-jangan orang yang mau Ratu temuin di taman itu Edgar?
Jangan dia suka beneran lagi. Apa? Enggak. Terus maksudnya lu
Ngomong ini ke gue apaan? Gue minta bantuan.

Sih, orang cuma mau ketemu teman. Ah. Ya udah, kalau gitu aku pergi dulu.
Bi. Iya, Non. Hati-hati di jalan ya, Non. Gila nih, Ja. Lama-lama gue bisa mati kecapean. Stok sepatunya nggak habis-habis. Ya namanya juga kerja.
Di sini. Oke, jadi lo nggak butuh bantuan gue nih?
Bukannya lo mestinya pergi sama Ratu? Ya.
Emang seharusnya gue jalan sama dia.
Males aja lah, keberadaan gue malah bikin mereka.
Ya itulah, Ratu sama Edgar. Ratu tuh ngajak gue buat nemuin seseorang. Ya pasti Edgar sih ya. Ya dia sih agak malu.

Tapi aku malah mikirin kamu, makanya aku ke sini.
Kamu nyuruh Edgar datang ke tempat itu.
Dia kemarin datang, dia bilang.
kak tim mau jalan sama lu

Orang yang mau lu temuin di taman hiburan itu dia kan?
Makanya lu ngajak gue buat temenin.
kalau kamu mikir kayak gitu keliatannya kau memang benar

Kamu tahu nggak?
Orang kayak apa yang paling aku benci di dunia ini?
Orang yang gak pernah nyadar kalau dirinya salah.
Dan yang kedua,
Orang yang ngulangin kesalahannya dalam dua kali.
Aku bener-bener benci dan muak sama orang kayak gitu.

Tadi kamu langsung pergi begitu aja.
Tapi ternyata kamu belum pulang.
Cowok yang kamu suka waktu kamu kecil itu nungguin kamu di taman hiburan.
Dia nggak datang ya?
Kamu tahu dari mana?
Kamu nggak usah bohong, Ra.
Mata kamu masih basah.
Aku sebenarnya pengen banget bisa gantiin kenangan indah itu, Ran.
Aku pengen bisa jadi kenangan terindah dalam hidup kamu.
Makanya kemarin aku nemuin Baja.
Aku minta tolong sama dia.
Supaya bisa ketemu kamu.
Tapi kayaknya aku salah, Ran.
Karena ternyata orang kamu tungguin itu bukan aku.
Aku tahu, Ra.
Menunggu emang kerjaan paling sulit.
Tapi kadang-kadang nunggu bisa bikin jantung kita jadi berdebar.
Makasih ya, Ra.
Kamu udah bikin jantung aku berdebar.
Aku gak akan pernah lelah nungguin kamu.
Seperti bunga matahari yang gak pernah lelah nunggu terbitnya matahari.
Buat kamu, Ran.

aku gak akan pernah lelah nungguin kamu